Ke informasi lain, berkarya tak pandang usia, hal itulah yang dilakukan kakek berusia 61 tahun ini.
Pasca pensiun dari tempatnya bekerja, kesehariannya diisi dengan kegiatan membuat berbagai miniatur rumah bernilai seni tinggi.
Ya, uniknya semua bahannya ini terbuat dari bahan limbah proyek bangunan.
Selain itu dapat dipajang sebagai hiasan, miniatur ini juga bisa dijadikan cenderamata.
Inilah berbagai miniatur rumah adat ataupun rumah modern hasil kreasi kakek berusia 61 tahun.
Warga Tumpak Rasa, Kudus.
Tinggi miniatur rumah adat yang terbuat dari limbah bambu dan kayu ini tak lebih dari 20 cm.
Adapun untuk miniatur gedung pencakar langit dan perkantoran, kakek bernama Mustain ini memanfaatkan limbah kardus.
Menurut Mustain, ide membuat miniatur rumah dari limbah ini muncul ketika melihat banyaknya limbah material sisa pembangunan proyek.
Dan untuk mengisi waktu luang setelah tak lagi bekerja,
Ia pun mencoba mendesain rumah mini menggunakan limbah, berbekal ilmu arsitektur yang dimilikinya.
Butuh kesabaran dan ketelitian ekstra guna membuat miniatur rumah dengan mendetail.
Untuk membuat satu rumah mini, Mustain membutuhkan waktu 3 hingga 1 minggu.
Selain itu, ia membuat miniatur berbahan kardus seperti rumah sederhana, perkantoran, dan gedung pencakar langit.
Pertama kali kami vakum masalah pekerjaan, nah memang bidang saya itu bidang desain ya, arsitektur.
Maka kami isi dengan apa itu?
Bikin handicraft atau maket kecil-kecil ini kita ambil dari barang-barangnya, kita ambil dari proyek-proyek.
Ada bambu kita kumpulin bambu, ada triplek ya triplek, terus kita bentuk-bentuk di rumah.
Kita bikin suatu desain rumah kecil.
Miniatur rumah tersebut dijual 100.000 hingga 500.000 rupiah.
Selain bisa dipajang sebagai hiasan, miniatur unik ini dapat dijadikan buah tangan.